Lagi di ero-eroin. Kagak dipikir-pikirin. Abang, ih dijemput. Makasih. Kagak, gua salah jalan, pintu keluarnya kemari ternyata.
Kan tadi Pipi udah bilang mau cari Mimi.
Iya, kalau kamu ada masalah, kamu bisa cerita ke kita.
Siapa tahu kita bisa bantu.
Gue cuma ngebayangin aja.
Ini anak baru diare aja gue udah kepayahan kayak begini, Mir.
Kayak apa itu rasanya pasti jatuh bangun ya Mir ya.
Udah, Inces jangan nangis kayak gini dong.
Mira gak mau ah liat Inces nangis.
Mira juga udah ikhlas kok, Ces.
Itu titipan Allah.
Jadi kalau memang mereka.
Masih jodoh sama Mira.
Pasti mereka akan kembali ke pelukan Mira.
Ya Allah, Mira.
Gue gak bisa jujur sama lu, Mir.
Saya anterin kamu.
Ke rumah sakit.
Enggak, Pak, enggak usah.
Gak usah, Pak, ya Allah.
Saya nggak mau ngerepotin bener, Pak, nggak.
Tadi udah saya bawa ke rumah sakit, udah, Pak.
Kan kalau misalkan anak-anak Inces dibawa ke rumah sakit,
Setidaknya dapat pengobatan yang tepat.
Jadi Inces gak bakal khawatir dan sedih lagi kayak gini ya.
Tadi sebelum kemari tuh udah beli obat juga, udah.
Udah gak apa-apa kok.
Saya permisi ya, Pak ya.
Saya tuh kepikiran deh sama Zainab.
Kasian anak-anaknya dia.
Saya pengen bawa ke dokter.
Saya pernah sih nganterin ke rumahnya.
Iya Pak, saya juga khawatir soalnya.
Kate minta dianterin.
Apa gue telepon aja kali ya?
Telepon yang ada tuju.
Sedang terhalang tembok.
Gua kira lu medi.
Leli seneng banget deh, Bang.
Kita bisa ketemu di mari.
Bahagia banget rasanya, Bang.
Ya Allah.
Lu minggir dong.
Gue mau naik motor.
Ini ya udah.
Abang mau ke mana?
Tangan lo pinggirin.
Gue gergaji.
Gue mau ke Hongkong biar gak ketemu sama lo.
Ya udah, abang ke Hongkong, Leli yang ngikut.
Ih, dia malah nemplok.
Turun nggak lu?
Turun nggak lo?
Abang jahat banget sih, Bang, sama Leli, Bang.
Allah, Abang.
Ah,
Sekarang semenjak ada Mira.
Leli jadi kagak lagi di ero-eroin.
Dijemput, makasih.
Enggak, gue salah jalan.
Pintu keluarnya kemari ternyata.
Ya Allah, Bang.
Ibu mau ke mana?
Kan tadi Pipi udah bilang mau cari Mimi.
Indah di rumah aja sama Kak Ilham.
indah mau ikut cari mimi
Indah pengen ikut Pipi, ya Pi.
Ntar ketemu sama si Jenab.
Aduh. Enggak. Ini udah malam, ya. Indah di rumah aja, ya. Ya. Udah, temenin Kak Ilham. Nggak mau. Pipi cuma sebentar, ya.
Juga balik. Dah. Indah nggak mau ditinggal Pipi, Indah mau cari Mimi. Iya Indah, kasihan Om Jarwo ya. Ya, Om Jarwo katanya.
Cuma sebentar, nanti juga balik lagi. Nanti ngerepotin Om Jarwo lagi. Soalnya kan udah malam.
Bukan soal ngerepotin ini mah, Ham. Ntar takutnya hujan lagi, dia sakit lagi. Kan kalau Indah sakit,
Pipi jadi sedih. Apalagi Mimi. Ya kan? Ya kan? Ya udah deh. Terus ini aja ya. Indah mau di rumah aja. Tapi
Indah pengen peluk pipi dulu. Aduh, mau dipeluk dulu. Aduh, aduh, aduh.
Yaudah kita masuk ya.
Ya Allah, gue dosa banget deh ke Mira. Mir, semoga lo kagak marah ke gue ya. Gue beneran sayang sama Ilham.
Sama Indah. Gue janji, gue gak bakalan sia-siain.
Mereka. Saya nggak tega lihat Inces, Pak. Saya yakin pasti masih ada masalah lain yang dia tutupin.
Yakin ini masalah uang. Makanya saya mau bantuin Zainab. Tapi gimana kalau Incesnya nggak mau?
Dibantu. Tapi kan anaknya butuh bantuan, Mir. Zainal pasti mengerti itu.
Perhatian banget ya sama anak-anak.
Ya, ini semua awalnya dari Ilham dan Indah.
Mereka yang udah membuka hati saya.
Ilham dan Indah banyak sekali memberi saya pelajaran.
Ya, saya nggak heran karena dibalik semuanya itu ada ibu yang hebat.
Terima kasih ya, Mir.
Kamu udah membolehkan saya dekat sama mereka.
Seperti anak saya sendiri.
Pak Yuda, saya harap Bapak segera mengatur jadwal untuk makan malam.
Biar saya bisa semakin dekat sama Pak Raffi. Soalnya.
Kalau misalkan terlalu lama saya takut.
Saya akan bikin acara makan malam.
Itu pasti akan berhasil.
Oh, Mbak Lydia.
Orang stafnya Mas Raffi yang di pabrik. Iya.
Aku atur acara makan malam.
Antara Lydia sama Mas Raffi.
Atur makan malam sama Mbak Lydia.
Traffic. Nggak.
Aku ngeliat sepertinya Lydia sama Mas Raffi cocok loh.
Mas Yuda kan baru sekali ketemu sama Mbak Lydia.
Namanya juga feeling.
Ada kliknya, ada gregetnya.
Kalau aku lihat Lydia sama Mas Raffi.
Beda sama aku kalau ngelihat Mas Raffi.
Deket-deket sama Mira.
Dari awal juga aku udah gak naruh percaya.
Ini pasti ada sesuatu.